Itu Kang Amin.
Lagian lu juga sih.
Ini warung makan, bukan warung curhat.
Kesel sama siapa?
Makanya jangan disisain.
Udah dah, abang jalan ya.
Bang, keripik pedesnya bawa gih.
Kasih siapa kek?
Pedes begini siapa yang mau makan?
Kagak enak sama si.
Ani kalau si Ani.
Lihat keripik kita kasih orang, tadi nggak dikasih lagi.
Dah, Bang jalan.
Ini buat Bang Udin.
Terima kasih, Ani.
udin mau ke parkir
mau ke parkiran mak
mau berangkat kerja
yang planknya nggak di lembang
Udin mau ke parkiran, Mak.
Kakak Amin.
Mau berangkat kerja.
Kamu belum mandi?
Ih, udah atuh.
Tapi aku gak bisa nemenin Mas Pur kondangan ya.
Duh, sakit perut.
Ani, gue beliin obat sakit perut ya.
Nanti kalau gajian.
Kang Ojak.
Rika, yuk diantar.
Kang Ojak, Neng Rika kan lagi jalan bareng sama saya.
Lo kan bisa telepon Tisna jemput.
Gak usah, Kakak.
Selamat pagi, Bos.
Bukan mau ngasih.
Mas Pur udah bawain obat sakit perut.
Kamu pucat banget.
Udah makan belum?
Mas Pur beliin bubur ya.

mas pur beliin bubur ya

Saya lagi kesel.
Mentang-mentang udah kerja.
Sekarang dia jalan bareng terus sama Neng Rika.

Lagian lu juga sih.
Ini warung makan.
Bukan warung curhat.
bukan warung curhat
Uh.
bukan warung curhat
Bolehkah saya mencobanya, Bos?
Makasih ya, Mas Pur.
Kalau aku udah sembuh.
Aku mau kok nemenin Mas Pur kondangan.
Kamu udah sembuh?
Berarti kamu belum sembuh.
Selamat datang kembali di parkiran kami.